Kang Tisna mau ke mana? Mau ke rumah Babe. Mau apa? Masya Allah. Aduh.
Ya abang sih mau mau aja. Bukannya mau-mau aja, tapi kudu harus mau.
Boleh-boleh aja kalau sekedar nyariin mah.
Beneran? Nah, gitu atuh. Jadi saya semangat nyariin kontrakannya.
Ya udah atuh, nanti saya kabarin. Ada apaan, Tis? Ada aja.
Pur, bener HP-nya Ani hilang? Udah ketemu. Ketemu di mana?
Halo Mas Pur. Halo Ani. Mas Pur lagi sibuk gak? Ya enggak dong. Buat kamu.
Gue nggak pernah sibuk. Kalau gitu bisa ke sini dong.
Ke rumah. Sekarang. Ih, masa besok? Siap, gue ke sana sekarang. Iya.
Pok, kopinya nggak jadi. Enak aja lu. Udah gue bikin nih. Ya udah nggak usah diseduh dulu. Ya.
Tapi kan gula sama kopinya udah masuk gelas, Purno. Ya udah balikin lagi aja ke tempatnya.
Ya kagak bisa lah, gula sama kopinya udah nyampur.
Balikin gimana? Ya tinggal dipisahin aja dulu, Pok. Ya udah, nih, lu yang misahin kopi sama gulanya.
Kalau gitu nggak usah seduh dulu deh, Pok. Ntar saya ke sini lagi.
Awas lu ya, kalau kagak balik lagi.
Kang Tisna mau ke mana?
Tisna nggak apa-apa. Saya apa-apa, Kang. Bisa meren kalau naik motor teh hati-hati. Makanya kalau
Lagi nyetir jangan ngobrol. Terus kenapa tuh tadi Kang Amin ngajakin saya ngobrol? Ih, siapa yang ngajak ngobrol?
Saya mah cuma nyapa.
Ya udah atuh, Kang, tolongin saya, Kang.
Ini Bang, bahan-bahan kue pesenan yang harus dibeli.
Lagi ada pesenan?
Bagus dah kalau lagi banyak pesenan.
Abang hari ini lagi apes, sampai jam segini belum dapat penumpang.
Makanya daripada ngojek kagak dapet duit.
Mendingan bantuin bini lo nih, jualan kue.
Eh, ada emak.
Iya bang, tadi lagi banyak pesenan.
Nanti abang bantuin ya buat beli bahan bahannya.
Ya abang sih mau mau aja.
Bukannya mau-mau aja, tapi kudu harus mau.
Mau ke rumah Teh Ani.
Oh, Aninya ada tuh di rumah.
Iya, saya juga tahu.
Kan Teh Ani tadi yang nyuruh saya ke sini.
Kalau lo udah mantep, jangan tunda-tunda dah buat jualan bubur kacang hijau.
Hari ini lu temuin dah si Sumardi, tukang kayu.
Yang biasa gue suruh-suruh.
Lo tanyain dah, bisa kagak dia bikin gerobak?
Sama lo tanya juga dah, berapa harganya?
Kalau harganya mahal gimana, Be?
Berapa mahalnya sih, Din?
Tapi kalau mahal banget gimana?
Kalau nggak bisa ditawar?
Udah jalan sono.
Gue udah hafal banget dah kalau lu udah nyengir gitu.
Lo butuh duit kan?
Itu dia, Be.
Tadinya Ndin gak mau ngerepotin Babe.
Tapi kayaknya Babe pengen banget bantuin Ndin.
Ya terpaksa Andin terima.
Tapi lu bayarnya ntar aja.
Kalau gerobaknya udah jadi.
Kalau soal itu, Ndin ngerti, Be.
Paham lo hitung duit mah.
Saya disuruh Ani ke sini, Nyak.
Aku mau minta tolong Mas Pur buat antarin Amin.
Yang pergi bukan kamu.
Bantuin Kang Pur.
itu nih dibukain dulu setangnya
Makannya.
Anak bini.
kan aku seperti anu
Itu dia, Be.
Itu dia kenapa?
Disuruh ke sini mau ngapain?
Elah, si Tajudin pakai nanya ya.
Lah kalau anak bini lu di mari kan.
Bisa ngerasain di rumah yang enakan.
Makan yang enakan.
Udah tahu gue megang perut sambil ngeringis.
Ndin cuma lihat meringisnya doang.
Tumben Mbak Rika.
Nggak jalan berduaan sama Kang Amin.
Lagi enggak, Kakak.
Mbak Rika mau beli ayam nggak?
Lagian juga Rika gak ada tempatnya.
Ini bukan untuk diurusin.
Tapi untuk dipotong.
Ya suruh orang aja untuk motongnya ke Mbak Rika.
Kakak Cimot.
Rika juga gak tega liatnya.
Kalau Mbak Rika nggak tega.
Tutup mata Mbak Rika seperti ini.
Kalau Rika tutup mata,
Nanti ayamnya malah diambil kakak.
Jadi mau beli nggak nih?
Rika nggak ada tempatnya.
Rika juga gak bisa ngurusinnya.
Sampai jumpa.